Aku mau tahu seberapa hebat.
Apakah dia layak aku jadikan guru?
Cepet, Neng, obatin. Kasihan ininya luka. Tuh.
Kamu sepertinya sudah sering mengobati orang.
Siapa namamu, anak kecil?
Heh, nggak sopan. Dia manggil aku adik kecil. Umurku sudah 500 tahun tahu. 500.
Cuma bercanda kok.
Oh iya, namaku Andini. Aku siluman kera.
Enggak, itu juga cuma bercanda kok.
Namanya Wira, anak Juragan Braja, orang paling kaya di sini.
Dan seharusnya kalian tidak mencari masalah dengan Wira.
Hentikan ini, Paman.
Baiklah, sekarang kita bertanding. Kau pilih, mau pakai senjata apa dengan tangan kosong?
Kisanak, jangan memakai senjata Kisanak. Sebaiknya tangan kosong saja.
Karena bahaya di antara kita berdua bisa ada yang terluka, Paman.
Hah, kamu takut terluka?
Dasar penakut. Percuma kamu jadi laki-laki.
Baiklah, kita selesaikan dengan cara laki-laki.
Tolong atasi ia, Paman. Baik, Raden.
Siapa orang itu?
Aku mau tahu seberapa hebat.
Apakah dia layak aku jadikan guru?

Aku
Aku
Aku

Ampun, ampun, ampun Kisanak. Sebenarnya siapa Kisanak?
Aku mengaku kalah. Aku Sancang Lodaya. Siapa Kisanak? Aku mengaku kalah. Aku Sancang Lodaya.
Kenapa kamu menyerangku?
Pantang untuk menyerang secara diam-diam.
Maafkan aku, Ki Sancang Lodaya.
Aku sedang mencari guru.
Bolehkah aku menjadi muridmu?
Aku tidak sudi mengangkat murid seorang pecundang.
Perbaiki dulu sikapmu.
Baru setelah itu.
Aku akan mengangkatmu menjadi muridku.
baru setelah itu
dia benar benar sakti mantra guru

Aku akan melakukan apa saja.
Asal aku bisa mewarisi ilmu kanuragan.

Ke mana?
ke mana dia
ke mana dia
ke mana dia
Eta.
ke mana dia
Ah, jangan diserang berdua, kasihan. Kamu aja yang lawan.
Hei, jangan kenceng-kenceng atuh.
Dia anak orang. Gimana kalau mati?
Bukan mati atuh aman.
Masih guling-guling di pasir.
Kamu juga lebih keras, tau nggak?
Sampai nubruk pohon juga.
Ke saya jangankan jangan yang.
Kamu yang kenceng, tau gak?
Kelepasan, kelepasan apa-apa teh.
Udah kalau gitu tinggalin aja.
Ajak kopi wae lah.
Mau ngopi nggak?
Kenapa jadi seperti ini?
Apa yang sudah aku lakukan?
Kenapa aku begitu jahat?
Aku adalah wanita yang haus akan kekuasaan.
Nyai Subang Larang.
Dinda ingin hukuman itu sekarang.

Menjadi pelayan di.

Kamu harus pergi ke pasar untuk membeli persediaan makanan.
Perbekalan kita sudah menipis.

Yunda.
Subang Larang begitu baik padaku.

Tapi kenapa aku begitu tega?
Memperlakukannya seperti